Menyusul beberapa negara yang mulai memberikan izin pemberian vaksin pada anak di bawah usia 12 tahun.
Seperti Amerika Serikat, Tiongkok, dan Uni Emirat Arab.
Indonesia melalui Badan Pengawas Obat dan Makanan (BPOM).
Senin 1 November 2021 resmi mengeluarkan izin persetujuan penggunaan vaksin Sinovac pada anak usia 6 hingga 11 tahun.
Menurut BPOM, berdasarkan hasil studi klinik dari aspek imunogenitas pada 550 anak,
Vaksin Sinovac dapat menginduksi pembentukan antibodi netralisasi.
Dengan efek samping sebanding dengan kelompok anak usia 12 hingga 17 tahun.
Imunogenisitasnya menunjukkan persentase yang cukup tinggi ya, 96% itu tadi ya.
Kalau efikasinya ya mengikuti efikasi yang ada pada selama ini kita dapatkan untuk efikasi pada hasil.
Uji klinik sebelumnya.
Dan aspek keamanan saya kira menunjukkan bahwa vaksin ini aman untuk anak usia 6 sampai dengan 11 tahun. Ya.
Ikatan Dokter Anak Indonesia IDAI menyambut positif kabar ini.
Menurut IDAI, vaksinasi pada usia anak sangat penting karena angka kematian anak akibat COVID-19 di Indonesia terbilang tinggi.
Selain itu, anak-anak juga memiliki potensi tertular serta menularkan virus COVID-19 sama seperti orang dewasa.
Kami dari IDAI.
Sangat menyambut baik adanya izin untuk vaksinasi pada usia 6 sampai 11 tahun ini.
Dan IDAI memiliki anggota 4.600 sekian dokter anak ya.
Kami siap membantu menyukseskan program vaksinasi COVID ini untuk anak-anak 6-11 tahun.
Dalam waktu dekat,
IDAI akan mengeluarkan detail rekomendasi penggunaan vaksinasi COVID-19 pada anak usia 6 hingga 11 tahun.
Pada prinsipnya, hanya sedikit anak yang akan mengalami kontraindikasi pada penggunaan vaksin.
Yakni anak dengan kondisi tertentu.
Seperti sedang mengalami penyakit berat.
IDAI meminta agar para orang tua tidak ragu untuk membawa putra-putrinya mendapatkan vaksin COVID-19 jika kelak sudah tersedia.
Menteri Kesehatan RI Budi Gunadi Sadikin telah menargetkan agar program vaksinasi COVID-19 pada anak usia di bawah 12 tahun.
Dapat digelar pada awal 2022.
Seiring dengan rampungnya uji klinik dan dikeluarkannya izin oleh BPOM.
Ada tiga merek vaksin COVID-19 yang saat ini tengah diuji klinik terhadap anak.